Rizky Billar mangkir dari panggilan pemeriksaan terkait kasus dugaan KDRT.
Yang rencana dilakukan Kamis siang kemarin di Polres Metro Jakarta Selatan.
Hanya ada dua kuasa hukum yang datang mewakili.
Guna menyampaikan surat permohonan penundaan pemeriksaan.
Adek Efril Manurung selaku kuasa hukum Billar menyatakan.
Bahwa kliennya saat ini sedang terganggu psikologisnya.
Karena narasi negatif di media sosial.
Sehingga meminta agar pemeriksaannya ditunda hingga pekan depan. Nggak bisa datang dia. Kenapa, Pak? Kenapa, Bang? Ya, tadi saya sudah katakan, Terganggu psikisnya terkait medsos yang ditayangkan berita-berita narasi-narasi. Alasannya, Bang? Sakitnya parah.
Sepantasnya dilakukan oleh para netizen sebenarnya seperti itu. Jadi terganggu psikis, baik dia, ibunya juga terganggu psikisnya. Polres Metro Jakarta Selatan telah memeriksa.
Sejumlah saksi mulai dari penjaga rumah hingga asisten rumah tangga.
Olah TKP di kediaman Lesti di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan juga telah dilakukan.
Petugas menyita rekaman kamera pengawas atau CCTV.
Yang diduga berisi detik-detik kekerasan yang dialami oleh Lesti.
Dari hasil visum ditemukan luka di tubuh pedangdut jebolan ajang pencarian bakat ini.
Kemarin sudah cek TKP, kemudian yang barang-barang bukti yang sekiranya bisa.
Kasus yang dilaporkan sudah kita amankan.
Untuk CCTV yang sudah kita amankan ada di penyidik.
Meski begitu, Nurmadewi tidak dapat menjelaskan spesifik.
Terkait berapa kali KDRT yang dialami Lesti.
Selama berumah tangga dengan Rizky Billar.
Karena hal tersebut sudah masuk ke dalam ranah penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.